Masih dari Jakarta, seorang petugas suku dinas Tata Air Jakarta Pusat terluka terkena lemparan batu saat membersihkan gorong-gorong di Jalan Medan Merdeka Selatan, Gambir, Jakarta Pusat.
Diduga lemparan batu dari orang tak dikenal tersebut terjadi karena pelaku terpergok tengah melepas kabel di dalam gorong-gorong.
Sesaat setelah turun ke dalam gorong-gorong, petugas langsung melihat seseorang yang tengah melepas kabel.
Pelaku yang saat itu memegang batu langsung melempar batu ke arah korban dan melarikan diri melalui jalan lain di dalam gorong-gorong.
Korban pun mengalami luka pada bagian kiri kepala dan harus dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Sementara rekan korban yang saat itu berada di atas gorong-gorong sempat mengejar pelaku, namun gagal.
Kasus temuan kabel yang menyumbat beberapa saluran air di Jakarta sempat heboh karena dituding sebagai penyebab terjadinya genangan air saat turun hujan.
Awalnya setahu saya sih ini kan mau mengadakan pengurasan saluran.
Dibuka, terus ada yang lagi ini ngupas-ngupas.
Kabel.
mupas mupas kulit kabel
Terus teriakin maling.
Saya dari sono.
Turun dari TK Tata Air.
Tahu-tahu pencurinya udah di depannya.
Kepalanya ditimpuk pakai batu.